Presiden Joko Widodo menyampaikan sejumlah pesan pada pidato HUT TNI yang ke-74.
Presiden menyampaikan keinginan Indonesia menjadi salah satu kekuatan ekonomi besar di dunia.
Harus mendapat dukungan dari tentara yang kuat.
Presiden juga memberi tiga perintah kepada tentara.
Demi menciptakan tentara yang profesional dan kuat.
Cita-cita kita untuk menjadi salah satu kekuatan ekonomi terbesar di dunia harus didukung.
Angkatan Perang yang kuat.
Oleh karena itu, belanja pertahanan kita arahkan menjadi investasi pertahanan.
Pemanfaatan teknologi tinggi ke depan tidak bisa ditawar-tawar lagi.
Rencana strategis kekuatan pokok minimum, minimum essential forces.
Tahap ketiga periode 2019-2024 segera difinalkan.
Demikian pula rencana jangka panjang hingga 100 tahun Indonesia merdeka. Di dalam era yang penuh dengan kemajuan teknologi, alutsista yang digunakan TNI harus semakin maju, dan SDM TNI juga harus semakin tangguh, semakin adaptif, dan berjiwa Sapta Marga. Dalam kaitan ini sebagai
Menjunjung tinggi kemandirian strategis alutsista produk dalam negeri.
Yang kedua, prajurit TNI tidak boleh lagi terjebak dalam ego matra.
TNI harus mampu bersinergi dengan kementerian dan lembaga.
Seperti Polri, BNPT, BNPB, dan Bakamla.
Ketiga, prajurit TNI wajib menjaga kemanunggalan TNI bersama rakyat.
Melalui Operasi Bakti.
Dan program Tentara Manunggal Membangun Desa.